Gak ada kabar dari tadi. Gue harus cari tahu dia di mana sekarang.
Jangan sampai dia ketemu sama Mbak Andin. Ya, Sa? Kamu di mana?
Karena aku udah bilang, aku lagi di proyek. Emangnya ada apa? Kepada Bapak Ahmad, pengendara mobil sedan B790 DON.
Sekarang. Nino? Pelita Nusa. Kok gue kayak tahu ya, Pelita Nusa, Pelita Nusa.
Itu kan kampus waktu Mbak Andin ngajar.
Oh ya Tuhan.
Aduh, kenapa gue jadi gak tenang gini ya?
Mbak, lo di mana, Mbak, sekarang?
Lagi di taksi online nih.
Lo sama siapa sekarang?
Sendiri lagi di jalan.
Nino ada ketemu gak sama lo, Mbak?
Kita bisa ketemu nggak ya, Mbak?
Bisa, ketemuan di rumah aja ya.
Tapi ini Mbak masih di jalan.
Mungkin satu sampai setengah jam lagi nyampe di rumah ya.
Oke, ntar gue ke sana ya.
Harus perjuangkan rumah tangga gue.
Gue gak boleh biarin Nino deket-deket sama Mbak Andin lagi.
Waktu itu lo pergi ke kantor polisi Praja 5 untuk cari tahu siapa pembunuh Roy yang sebenarnya.

aku masih gak habis pikir kenapa al nyembunyikan
Aku masih gak habis pikir kenapa Al nyembunyiin.
Dari Andin kalau dia adalah kakaknya Roy.
Dan aku shock banget.
Kalau ternyata Andin itu adalah pembunuhnya Roy.
Ya aku tahu Andin itu anaknya baik gak?
Ya sekarang kalau lu nanya sama gue kayak gitu.
Rasanya nggak masuk akal kalau Andin itu adalah pembunuhnya Roy.
Way.
Enggak sih.
Sekarang malah gue kasihan sama Al.
Ya kalau gue lihat dari matanya.
Dia udah ngelupain semua dendam dia ke Andin.
Dan sekarang dendam sudah berubah menjadi cinta.
Dia cinta banget sama Andin.
Kenapa enggak kalau kita nih lo sama gue.
Kita persatukan mereka lagi.
Biar jadi sempurna mereka.
Bener gak sih?
Sebenarnya maksud aku ketemu kamu itu aku pengen ngomongin ini sama kamu nggak?
Jadi Tante Rosa itu sebenarnya sempat telepon aku dan.
Minta aku supaya aku tuh bicara sama Andin.
Ya, dia mau supaya Andin itu bisa ketemu sama Al.
Al bisa ketemu sama Andin dulu ya kan?
Nah, gue punya ide nih, supaya Al sama Andin bisa ketemu.
Bu, saya mau beli ini ya.
50 ya? Udah sama airnya kan?
Mama kangen banget sama kamu.
Mama lagi sedih banget, sayang.
Andai kamu masih ada.
Santai aja, sayang.
Mengurangi semua beban mama.
Mama pengen banget meluk kamu.
Pengen cium kamu.
Sih ninggalin mama, nak.
Maafin semua kesalahan mama.
Andin pergi ke makam Teratai Indah.
Apa Andin pergi ke makam palsu anaknya ya?
Mama pergi dulu ya, sayangnya.
Akan main-main lagi ke sini.
Sampai jumpa.